Buka pintu, buka pintunya.
Kau benar-benar cari mati.
Paman jangan menjual minuman keras lagi, Paman.
Karena minuman keras adalah.
Induk dari keburukan.
Bahkan Allah Subhanahu wa taala pun.
Juga menjelaskan dalam surat Al-Maidah.
Lantaran kamu meminum khamar.
Dan juga berjudi.
Menghalangi kamu untuk mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan juga lupa sholat.
Jangan nasihati aku.
Kecuali kalian sudah siap mati.
jangan mencari mati
jangan mencari mati
jangan mencari mati
Sesungguhnya kematian itu.
Dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bukan dari paman.
Bener gitu atuh.
saya yang menuntutkan kematian kalian
Serang mereka.
Aku akan menang.
Kau
Hai!
Wah.
Mundur, mundur, mundur.
Buka pintu! Buka pintunya! Buka pintu! Buka pintunya! Kurang ajar! Kau benar-benar cari mati!
Kalian kira aku menyerah? Jangan pernah bermain-main denganku. Kalian mungkin menang.
Tapi tidak ada yang bisa menyelamatkan Ningsih. Maksud Paman?
Nanti kalian akan tahu.
Apakah mungkin terjadi sesuatu kepada Ningsih?
Namaku Nyi Gelis. Aku membantumu bukan cuma-cuma, Rangga Buana. Ada harga yang harus kau bayar.
Katakan, berapa maumu? Kalau benar kau adalah keturunan Prabu Niskalawas.
Kau pasti menguasai mantra Kalacakra itu. Apa yang kamu inginkan dari mantra itu?
Siliwangi mengurungku dalam dunia siluman melalui mantra Kalacakra itu. Kau harus membantuku untuk
Membuka mantra Kalacakra itu agar aku bisa menjadi manusia kembali dan bisa membalaskan.
Dendamku pada Siliwangi. Siliwangi.
Kita memiliki musuh yang sama.
Aku akan membuka mantra itu.
Dan mengembalikanmu menjadi manusia yang sempurna.
Tapi dengan satu syarat.
Jangan banyak alasan kau, Rangga Buana.
Kalau kau tidak mau menuruti permintaanku.
Aku tidak segan-segan akan membunuhmu.
Bagaimana aku bisa membuka mantra itu?
Sedangkan kanuraganku dikunci oleh Siliwangi.
Kamu harus membantuku untuk menempatkan saripati manusia.
Agar kanuraganku kembali.
Setelah kanuraganku kembali.
Aku akan membukakan mantranya.
Kalau kau ingkar janji.
Aku akan membunuhmu.
Tidak pernah ingkar janji.
Paman, di mana Ningsih?
Saya kuwu di desa sini.
Siapa Kisanak sebenarnya?
Dan apa keperluannya?
Aku seorang pengembara bersama teman-temanku.
Kebetulan kami lewat dari desa ini.
Dan kami berkenalan.
Yakin Kisanak hanya sebagai pengembara?
Betul, Paman.
Lalu sebenarnya apa yang terjadi di sini?
Beberapa saat yang lalu.
Ada laporan kepada saya.
Bahwa Ningsih diculik.
Cilaka ini mah. Saha nu nyulik teh saha?
Dan menurut laporan.
Penculiknya adalah pendekar keling.
Dia salah satu kaki tangan Juragan Banyak.
Lalu dia dibawa ke mana, Paman?
Sebaiknya Kisanak tidak usah berurusan dengan Juragan Banjar.
Demi keselamatan Kisanak.
Maaf, Paman.
Kami harus menyelamatkan Ningsih.
Karena ada urusannya aku dengan dia.
Di mana dia bawa, Paman?
Ada sebuah lereng.
Di pinggir desa.
Ningsih ada di sana.
Punya nyali juga kau.
Akhirnya sampai di sini.
Aku berikan dua pilihan.
Atau kau pergi dari desa ini.
Sekarang mau apa kau, ha?
Alah, kabur ini mah, bukannya ditolongin.
Dia tidak salah apa-apa dan juga.
Hentikanlah menjual minuman.
Keras karena itu bisa merusak pikiran dan merugikan orang lain.
Kalau kamu tetap melawanku, akan kubunuh Ningsih.
Tempatmu.
Thank you.
Aku akan menangkapmu.
kamu ada di sana
Mana sih posisinya? Aku sampai putar-putar.